Aku kayak belum pernah lihat ya.
Pernah kok. Kamu pernah ketemu?
Ingat waktu saya ngikutin perempuan?
Kita deh Angga.
Saya ikutin karena saya ngerasa kayak pernah lihat.
Tadi tuh waktu saya meeting di cafe.
Ternyata adik Angga juga lagi di sana.
Sabar sayang ya, di sini dong ya.
Kamu cepet datang, ini anaknya udah mau masuk aja.
Ma, maafin aku ya, mama jadi nunggu di sini.
Ma, kado aku buat Oma Sarah.
Udah dikasih belum?
Malah Oma Sarah titip salam buat kamu.
Aku juga kangen sama Oma Sarah.
Ikat rambutnya baru.
Baru beli?
No, dari mana kamu? Kita selesai berdoa kamu nggak ada.
Habis dari belakang, Pak.
Ternyata si Nino itu bukannya ke toilet, malah dia ketemu sama Rena.
Ya udah, terus ikat rambut yang lama mana sayang, masih disimpan kan?
Tadi nggak sama kamu ya?
Nggak dipegang ya sayang?
Mungkin jatuh kali.
Nanti dicari ya. Al, maaf ya nunggu lama. Di bangku sini sih nggak ada ya.
Ayo kita pulang yuk.
Ntar kita cari lagi deh di dalam ya.
Mana? Coba nggak ada di sini.
Tadi aku pikir kado itu buat mama, makanya aku bilang kayak gitu ke mama.
Ya terus buat siapa?
Aku nggak bilang karena aku tahu.
Kamu juga pasti gak suka kan?
Elsa sepertinya curiga.
Mending aku pulang aja dulu hari ini.
Besok baru aku ke lab hexagonal.
Dari semalam kok Bapak nggak bisa ditelepon ya?
Aku kan mau ngasih tahu kalau Alika itu ada jadwal periksa dokter.
Mana aku perlu uang lagi.
Ya Allah, gimana ini?
Atau aku telepon aja ya ke tempat bapak kerja yang baru.
Namanya PT Aldebaran Sejahtera.
Ya, aku telepon aja deh.
Saya mau tanya nomor telepon PT Aldebaran Sejahtera.
Sekarang aku telepon aja deh.
Halo, dengan PT Aldebaran Sejahtera, ada yang bisa dibantu?
Halo Mbak, saya Yeni, istrinya Sumarno.
Saya mau nanya, suami saya hari ini masuk kerja nggak ya?
Kalau ada dia, saya mau bicara, Mbak.
Pak Sumarno yang kerja sebagai OB itu ya, Bu?
Oh iya, tunggu sebentar ya Bu, saya cek dulu.
Pak Sumarno hari ini masuk nggak ya?
Itu dia, Bu. Pak Sumarno sampai sekarang belum datang.
Dan semalam juga dia nggak pulang ke mes, Bu.
Makasih ya, Pak.
Halo, Bu. Maaf Bu, tadi saya baru aja cek rekan kerjanya.
Katanya Pak Sumarno hari ini belum datang ke kantor.
Bahkan dari semalam nggak pulang ke mes.
Bapak nggak pulang ke mes?
saya langsung ke tempat meeting ya
Ma, Pa, saya langsung ke tempat meeting ya.
Kamu gak makan siang dulu?
Gak usah, tempat meetingnya di restoran kok, Ma.
Jadi nanti biar sekalian aja makan siang di sini. Ya.
bapak langsung berangkat ya
Hati-hati di jalan ya.
Tuh, sama opa sana.
Kenapa masih di sini?
Ya kamu masuk, saya mau meeting ini, mau pergi.
Ya udah kamu meeting aja, aku cuma mau nungguin kamu jalan aja, Mas.
Aku mau ngeliatin kamu pergi.
Yaudah, dalam hitungan ketiga ya.
Aku masuk ke dalam rumah, kamu masuk ke mobil.
Satu, dua, tiga.
Ya Allah, kaos polos jatuh di ubin.
Lihat Pak Bos sama Bu Andin, lihat para jomblo jadi pada kayang.
Tuh kan gak pergi nungguin aku, udah aku juga nungguin kamu.
Saya udah telat ini, ayo masuk.
Jangan mundur-mundur jalannya, nanti jatuh. Yang benar.

mas aku mau pergi
Ya.
mas aku mau pergi
mas aku mau pergi
Buka gerbang ya.
Siang, Pak Al. Meeting dengan Pak Frans Sander di Alabama Cafe jam 12.
Siang. Selamat jalan, Pak Bos.
Ah, suster udah bisa menghubungi keluarganya? Belum, Pak. Ah, segera ke depan untuk mencari.
Informasi keluarganya, Sus. Baik, Pak. Ya.
Pak, Pak, bisa dengar suara saya, Pak? Pak.
Maaf Pak, apa tidak ada kartu identitas pasien? Nggak ada, Sus. Kami nggak nemukan kartu identitas atau dompet.
Iya, Sus. Kayaknya orang itu terjatuh dan barangnya tercecer. Baik. Terima kasih bapak-bapak atas bantuan dan
Keterangannya. Saya dan tim akan menyisir TKP.
Dan membuat informasi orang hilang. Siapa tahu ada keluarganya yang mendengar atau ada orang yang
Mengenali dia. Baik, baik. Selamat siang. Siang. Saya sudah periksa pasiennya. Bagaimana kondisinya, dok? Kondisinya
Sangat kurang baik, bahkan tingkat kesadarannya sangat rendah. Akan segera dimasukkan ruang ICU.
Sini orang nelfon lagi.
Sayang, aku nyesel banget sayang karena aku udah hianatin kamu. Aku tahu aku bodoh. Aku khilaf sayang.
Maafin aku ya, please. Nih, kamu tahu nggak? Aku lagi di mana?
Kamu masih inget kan? Aku tuh kalau ke sini bawaannya kangen banget sama kamu. Sayang, aku mohon, kasih aku
Sekali lagi, aku janji.
Sayang, kamu jangan diem kayak gini dong.
Kamu mau kan ketemu aku?
Aku tunggu kamu di sini ya.
Oke. 1 jam lagi kita ketemu.
Angga bolehin gue pergi gak ya?
Saya senang sekali bisa bekerja sama dengan PT Aldebaran Sejahtera.
Semoga kerjasama kita ini bisa berjalan dengan lancar dan baik.
Dan bisa bertahan lama.
Semoga bisa lancar kerja sama kita ya.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Terima kasih banyak.
Sumarno gimana?
Itu dia, Pak.
Tadi saya sudah ke mesnya Sumarno.
Tapi Sumarno nggak ada, Pak.
Dan Kak Tobi yang tinggal di sana.
Sumarno malah nggak pulang dari semalam, Pak.

jadi dia sudah pulang dari semalam
Aneh, ini aneh.
Kamu coba nanti sore cek lagi ke mes karyawan.
Cari Sumarno pulang atau enggak.
Kalau misalkan dia nggak pulang.
Kamu cek ke rumah yang di Bogor.
Kamu tanya alamatnya sama Angga, dia tahu.

Ya sudah kalau gitu saya duluan ya, Pak.
Baik.
baik terima kasih
ini kesempatan aku untuk membuktikan
Ini kesempatan aku untuk membuktikan.
Siapa sebenarnya identitas Rena?
dan kita harus politician
dan kita harus politician

Nino pasti nyembunyiin sesuatu.
Apa Sumarno menghilang ya?
Apa yang dia sembunyikan?
Makasih sayang ya.
Kamu mau datang ke sini.
Aku bakal ganti semua uang kamu.
Aku boleh pinjam lagi nggak?
Kamu tenang aja.
Aku janji bakal aku ganti semuanya.
Dan yang sebelum-sebelumnya aku ganti semua.
Duit yang kemarin-kemarin kamu pinjem aja gak pernah dibalikin.
Apalagi yang sekarang.
Aku tuh cinta sama kamu, Salma.
Aku tuh udah muak tau gak sih denger suara kamu.
Aku ke sini cuma minta kamu buat balikin uang aku.
Kok sekarang hitung-hitungan banget?
Ya jelas lah, gue harus hitung-hitungan.
Lo tau gak duit yang lo pinjem sama gue itu berapa?
Hampir 1 miliar.
Gue udah cukup ya diakal-akalin sama lo.
Udah cukup selama ini gue kebucinan sama lo.
Jangan kasar sama perempuannya.
Nggak usah ikut campur lu.
Gak malu minta uang sama perempuan?
Ampun, ampun, ampun, ampun. Sakit, sakit.
Mau masuk rumah sakit?
Enggak. Ampun, ampun, ampun.
Aldebaran kakaknya Roy.
Berarti lo temennya Angga?
Udah ditolongin dari buaya kardus kayak si Jason.
Kakak gak apa-apa kan ya?
Aman.
Siapa?
Jason, mantan.
Aku. Selama ini mintain duit terus sama aku.
Duitnya juga gak dibalik-balikin.
Eh, sekarang minta duit lagi.
Lain kali jangan gampang percaya sama omongan cowok ya.
Saya antar ke depan ya.
Mau ke mana, Pak?
Jalan Mutiara Abadi 9, Mas.
Oh ya udah, silakan.
Hati-hati ya. Salam buat Angga.
masih ada apa
Jangan lari-lari, sayang.
Eh, sini, sini dulu.
Mah, jagain ya ikat rambutnya.
Rambut itu dari Om Baik.
Aku takut hilang ikat rambutnya.
Kita selesai berdoa kamu nggak ada.
Nino juga udah siapin kado loh buat mama.
Apa kado yang Elsa lihat itu ternyata buat Rena ya?
Ini, Pak, mesnya Pak Sumarno.
Ini lemarinya Sumarno ya?
Boleh tolong bukain?
Baju-bajunya masih lengkap.
Gak mungkin dia pergi tanpa bawa baju.
Ini pasti buat anaknya.
Kalau Sumarno pulang ke Bogor.
Harusnya dia bawa ini.
Sumarno nggak seperti mau kabur.
Atau dia kabur tapi buru-buru dan gak direncanakan.
Kayaknya saya harus tanya alamat Sumarno yang baru ke Pak Angga.
Eh.
gak n mapped tahan sahajaaksa

cuma nyuruhkan dia
Ada yang dipikirin?
Aku masih mikirin sama.
Itu ikat rambut itu.
Oh iya, kenapa emang?
Iya, kenapa tiba-tiba Nino ngasih ke Rena?
Ikat rambutnya buat apa?
Gak usah terlalu dipikirin ya.
Terus gimana Mas Sumarno?
Besok jadi ke kantor polisi?
Kenapa menghilang?
Saya nggak tahu kenapa.
Cuman saya udah minta Randy untuk cari.
Tapi jangan-jangan dia takut kali, Mas.
Ke kantor polisi terus nanti ditanya yang aneh-aneh.
Saya nggak tahu sih.
Tapi saya pasti akan cari dia.
Saya akan tanya alasannya kenapa.
Berarti tadi Aldebaran nolongin kamu.
Nah, sekarang udah bilang terima kasih belum sama dia?
Ya udahlah, Kak.
Jadi Aldebaran itu kakaknya Roy.
Yang rumahnya gede kayak istana presiden itu.
Kamu inget gak sih dulu kakak pernah tunjukin rumahnya ke kamu?
Baik gak sih, Kak, orangnya?
Kalau dibilang baik sih, bukan hanya baik aja sih.
Dan kalau boleh jujur, kakak pernah benci banget sama dia.
Dendam sama dia.
Tapi seiring waktu berjalan kakak tahu.
Dia orangnya baik.
Kamu ingat gak sih pas kamu kecelakaan?
Orang yang menyelamatkan nyawa kamu dan mendonorkan darahnya.
Dan bisa dibilang bukan hanya Al aja.
Karena dia minta bantuan ke mamanya.
Kok jadi ketawa-ketawa sih?
Aku baru tahu soalnya.
Yaudah aku ke kamar dulu deh, aku ngantuk banget, Kak.
Nggak boleh bandel lagi, nggak boleh kabur-kaburan lagi.
Pergi harus izin sama kakak.
Iya, siap bos.
aduh kesayangan kakak ya
Saya minta alamat Sumarno yang baru ya, Pak.
Kata Pak Al.
Randy minta alamat Sumarno.
Buat apa ya?
Kabarin si Randy.
Karena gue ingat.
Yang gue suruh untuk cari.
Ada di mana?
Ya enggak? Kenapa?
Tadi lu nolong adik gue ya?
Tadi adik lo berantem soalnya.
Ya, sekali lagi gue mau bilang terima kasih.
Ya lo tau sendiri kan gue sayang banget sama adik gue.
Bisa dibilang dia segalanya buat gue.
Barusan kebetulan si Randy chatting gue.
Dia nanya alamat Sumarno.
Lo ada masalah?
Atau mungkin perlu bantuan?
Jadi kasus Roy itu sekarang dibuka lagi.
Gue pingin banget Sumarno itu bersaksi.
Di depan kepolisian.
Ya udah pokoknya gini aja deh.
Kalau lo butuh bantuan.
Cari di mana keberadaan Sumarno.
Kasih tau gue.
Ya, insya Allah gue bisa bantu.
Thank you ya, Angga.
Dia mau ngucapin terima kasih karena tadi saya nolongin adiknya dia.
Aku kayak belum pernah lihat ya.
Kamu pernah ketemu?
Ingat waktu saya ngikutin perempuan?
itu adik angga
Tadi tuh waktu saya meeting di cafe.
Ternyata Ade Angga juga lagi di sana sama pacarnya.
Terus mereka berantem.
Ya, pacarnya sedikit kasar sih.
Akhirnya saya bantuin adiknya Angga.
Habis itu saya temenin dia cari taksi.
Udah dia pulang.
Terus kamu gak nganterin pulang biar sampai tujuan juga?
Apaan sih, Ndin?
Gak usah mulai-mulai deh.
Kamu juga udah ngasih tau belum?
Kalau kamu udah punya istri.
Dianya nggak tanya.
Ya sengaja berarti.
Ya kan dia nggak tanya.
sayang aku sudah
Tidur sini ya sama kamu.
Tadi aku mimpi buruk, aku bener-bener takut.
Ya kan cuma mimpi.
Makanya kalau mau tidur doa dulu.
Iya, tapi masih takut sayang sekarang.
Aku mau tidur sendiri.
Malam ini aja, aku tidur di sini sama kamu ya.